Perhelatan Formula E di Jakarta kembali mengundang tanda tanya.
Sempat beredar kabar acara yang merupakan kerjasama dengan Formula E Operation sebagai pemegang lisensi ini akan ditunda sampai dengan waktu yang belum ditentukan.
Ditambah lagi dengan adanya hasil audit Badan Pemeriksa Keuangan atau BPK yang menyebut Pemprov DKI Jakarta menggelontorkan dana hampir 1 triliun rupiah demi menggelar Formula E.
DPRD DKI Jakarta sendiri juga menyatakan keraguan akan perhelatan ini sejak awal. Dengan apa yang disampaikan oleh BPK atau malah juga menilai
Anggota DPRD Gilbert Simanjuntak menegaskan anggaran pengadaan Formula E ini menggunakan APBD perubahan dan penundaan Formula E akan merugikan DKI Jakarta.
Karena dari awal pun itu sudah dimulai dengan sesuatu yang tidak sesuai dengan peraturan ya. Karena anggaran ini dianggarkan melalui APBD perubahan.
Dalam perencanaan awal itu direncanakan 3 kali dilaksanakan event. Oke.
Sekarang dengan ditundanya ini 2022, apakah event yang dua lagi nanti akan dilaksanakan?
Karena jelas kalau event di 2022 ini tidak akan menguntungkan dan biaya yang kita keluarkan pun sudah sangat besar.
Sementara Wagub DKI Jakarta Ahmad Riza Patria menegaskan penundaan ajang balap internasional ini hanya bersifat sementara.
Pelaksanaan helatan Formula E sendiri dijanjikan terlaksana di tahun 2000.
Penundaan diakibatkan pandemi COVID-19.
Yang diaudit sejauh ini tidak ada masalah karena memang uangnya digunakan sesuai dengan aturan, mekanisme prosedur dan perundangan yang ada.
Dan disampaikan langsung dengan fakta dan bukti.
Kegiatan ini tidak dilakukan secara sepihak, tentu harus melalui sebuah proses yang panjang.
Dan kalau tidak memenuhi syarat tentu.
Dari pihak penyelenggara Formula E tingkat dunia atau internasional tidak mungkin memperkenalkan Jakarta.
Sebelumnya, dalam buku laporan hasil pemeriksaan laporan keuangan pemerintah daerah Provinsi DKI Jakarta tahun 2019.
BPK mencatat dari dana total 53 ribu pound sterling atau hampir 1 triliun rupiah sebesar 560,31 miliar rupiah.
Sudah dibayarkan oleh Pemprov DKI Jakarta kepada promotor sebagai komitmen fee.

Dana ini diketahui dibayar di tahun 2019 hingga 2020 yang lalu.
BPK juga menilai negosiasi ulang antara Pemprov DKI Jakarta dengan FIO selaku promotor tidak sesuai dengan peraturan pemerintah tentang pengelolaan keuangan daerah.
Serta berpotensi baik dalam gagalnya penyelenggaraan maupun berdampak pada ekonomi daerah.